Bidang kita serahkan. Melebihi target.
Di akhir Juli sampai dengan awal Agustus.
Ya, ratusan tusuk daging kebab ludes terjual setiap hari.
Kalau presiden berdasarkan kekuasaannya begitu saja mengambil bansos.
Nah, kita nggak menutup kemungkinan untuk kita buka latihan untuk orang.